Informasi selanjutnya, usai menghadiri perayaan Hari Pers Nasional,
Presiden Joko Widodo menyambangi sejumlah pasar di Medan, Sumatera Utara.
Presiden mengecek langsung stok dan harga di pasar tradisional.
Ditemani Ibu Negara, Gubernur Sumatera Utara dan Wali Kota Medan,
Presiden Jokowi menyambangi Pasar Bakti dan Pasar Halal.
Presiden memantau langsung stok barang dan harga kebutuhan pokok di dua pasar ini.
Presiden juga menyoroti stok minyak dan beras yang belakangan langka.
Menurut Presiden, permasalahan distribusi yang kadang terganggu masih menjadi kendala utama.
Negara ini kan geografisnya bukan geografis yang mudah.
Ada 514 kabupaten kota, ada 17.000.
Pulau mendistribusikannya ini kadang-kadang, artinya ini masalah distribusi yang kadang-kadang terganggu di lapangan.
Entah karena cuaca, entah karena kondisi jalan, sehingga yang namanya infrastruktur itu menjadi sangat penting.